Hakim Pengadilan Negeri Surabaya memvonis Dimas Kanjeng Taat Pribadi 0 tahun dalam kasus penipuan.
Vonis ini diberikan karena Dimas Kanjeng sudah divonis akumulasi 21 tahun penjara dalam perkara yang lain.
Dimas Kanjeng Taat Pribadi menjalani sidang perkara ketiga di Ruang Cakra Pengadilan Negeri Surabaya Rabu pagi.
Sidang kali ini mengadili Taat Pribadi dalam kasus penipuan sebesar 10 miliar rupiah yang dilaporkan Muhammad Ali, warga Makassar.
Meskipun majelis hakim memutuskan Taat Pribadi bersalah, hakim menjatuhkan vonis 0 tahun kepada Dimas Kanjeng.
Hal ini karena dalam dua perkara sebelumnya, Taat Pribadi sudah mendapatkan vonis akumulasi dan berkekuatan hukum tetap selama 21 tahun.
Menurut Majelis Hakim, berdasar pasal 12 ayat 3 dan 4 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana,
Lamanya pidana penjara dalam waktu tertentu tidak boleh melebihi 20 tahun.
dimas kanjeng taat pribadi menjalani sidang perkara ketiga di ruang cakra pengadilan negeri surabaya rabu pagi
Kita alhamdulillah. Artinya.
Sementara jaksa penuntut umum mengaku memahami pertimbangan hakim memberikan vonis 0 tahun pada Taat Pribadi.
Tetapi jaksa mengaku juga punya pertimbangan lain dan karena itu akan mengajukan banding.
Pidana badan itu tidak boleh lebih dari 20 tahun.
Tapi kami juga mempunyai catatan-catatan sendiri dalam hal mengajukan.
Tuntutan. Jadi kalau ada mungkin perbedaan dengan majelis, itu hal mungkin yang hal yang wajar.
Tapi kami punya upaya hukum untuk melakukan perlawanan terhadap putusan hakim tersebut.
Sebelum terjerat penipuan 10 miliar rupiah, Kanjeng Dimas Taat Pribadi, dukun pengganda uang asal Probolinggo ini.
Dijerat kasus pembunuhan berencana dengan vonis 18 tahun.
Serta penipuan uang 800 juta rupiah dan divonis 3 tahun penjara.